Kusmayadi alias Agus yang diduga membunuh dan memutilasi wanita hamil di Cikupa, Tangerang, Kamis sore tiba di Mapolda Metro Jaya. Ya.
Pihak kepolisian sendiri berhasil menangkapnya di sebuah rumah makan Padang yang ada di Surabaya, Jawa Timur.
Dengan pengawalan ketat petugas bersenjata lengkap, Kusmayadi alias Agus, tersangka pembunuh wanita hamil Nur Atikah, digiring menuju ruang penyidik di Ditreskrimum Polda Metro Jaya.
Penyidikan akan dilakukan oleh anggota Polres Tangerang dibantu oleh penyidik Jatanras Polda Metro Jaya.
Sebelum menjalani proses penyidikan lebih jauh, tersangka akan diberikan waktu untuk istirahat beberapa jam.
Polisi menyatakan sejauh ini tidak tampak sedikit pun rasa penyesalan tersangka atas dugaan pembunuhan sadis yang dilakukannya terhadap kekasihnya yang sedang hamil tersebut.
Dengan Polres Tangerang, apakah ditangani Polda?
Atau Polres atau Polsek setelah ada pengembangan dari pemeriksaan ini. Jadi belum ada keputusan.
Sementara kami membackup, kami yang menangkap, dan anak-anak Tangerang kemarin kami minta bergabung dan sudah bergabung penjemputan dan sebagainya.
Belum diketahui secara pasti apa sesungguhnya motif dibalik pembunuhan sadis yang terjadi di Cikupa, Tangerang tersebut.
Budi Tanjung, Jakarta.
Beralih ke topik lain, dua nama Cawagup DKI Jakarta akhirnya diumumkan.
Mereka adalah Nurman Syalubis dari PKS dan Ahmad Riza Patria dari Gerindra.
Ditargetkan pertengahan Februari posisi Wakil Gubernur DKI Jakarta akan terisi.
Pengumuman dilakukan oleh M. Taufik selaku Ketua DPD Gerindra didampingi Sufmi Dasko.